Kita ke cabang bulu tangkis, capaian semifinal Muhammad Ahsan Hendra Setiawan di Hong Kong Open 2019.
Membuat mereka menjadi salah satu wakil Indonesia yang akan tampil di BWF World Tour Finals 2019.
Selain The Daddies, Indonesia juga telah meloloskan 5 wakil lain.
Indonesia untuk saat ini telah memastikan empat wakil di BWF World Tour Finals 2018.
Yang akan berlangsung di Guangzhou, Tiongkok pada bulan Desember mendatang.
Usai turnamen Hong Kong Open 2018, nama terakhir wakil Indonesia yang memastikan tempat di turnamen akhir tahun nanti.
Didapatkan oleh pasangan senior Muhammad Ahsan, Hendra Setiawan.
The Daddies yang mampu mencapai babak semifinal berhasil menempati peringkat unggulan kelima menuju Guangzhou.
Namun posisi Ahsan Hendra belum benar-benar aman.
Mereka masih menunggu hasil dari turnamen The Sheet Modi yang saat ini tengah berlangsung di India.
Sampai kini, baru ada 4 ganda putra yang
Tempat di BWF World Tour Finals 2018.
Mereka adalah ganda putra nomor 1 dunia, Marcus Fernaldi Gideon, Kevin Sanjaya Sukamuljo.
Serta ganda putra Tiongkok Han Chengkai Zhou Haodong.
Dilansir detik.com, selain Marcus dan Kevin, ada 4 wakil Indonesia yang telah dipastikan lolos ke Guangzhou.
Mereka adalah dua tunggal putra, Anthony Sinisuka Ginting dan Tommy Sugiarto.
Ganda putri Greysia Polii Apriani Rahayu dan pasangan ganda campuran Hafiz Faisal Gloria Emanuelle Wijaya.